Pemirsa, Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati untuk pertama kalinya melakukan pemberangkatan jemaah calon haji pada 2000.
BIJB Kertajati merupakan salah satu infrastruktur yang menjadi tulang punggung di kawasan Rebana Metropolitan, yakni kawasan industri dan juga perkotaan khusus.
Yang terdiri di atas 7 kabupaten kota di wilayah Jawa Timur atau wilayah timur Laut Jawa Barat.
Kelompok terbang atau 8.968 calon haji asal 7 kabupaten kota di Jawa Barat berangkat ke Tanah Suci.
Sejak 28 Mei hingga 22 Juni 2023 melalui Bandara Internasional Jawa Barat atau BIJB Kertajati.
Bahwa hari ini Bandara Kertajati haji berlangsung insya Allah dengan lancar atas bimbingan dari Kementerian Agama.
Hingga pemberangkatan kloter 21 pada 19 Juni, Bandara Kertajati telah berhasil memberi kesan yang baik bagi para calon haji.
Keberhasilan ini akan menjadi magnet bagi maskapai internasional untuk segera masuk dalam pemberangkatan ibadah umroh.
Saya kira masyarakat sangat antusias. Kita kloter-kloter pertama sampai kemarin yang terakhir berjalan dengan sangat baik.
Ke depan sebagai pelabuhan haji.
Ya. Kertajati juga akan terus dikembangkan menjadi pelabuhan umroh ya, bagi penerbangan umroh kita.
Di mana nanti pada gilirannya saya kira ini akan menarik maskapai-maskapai internasional lain untuk ikut masuk.
Bandara Kertajati akan menjadi salah satu jantung pengembangan kawasan industri dan perkotaan baru di timur Laut Jawa Barat.
Yang diberi nama Rebana Metropolitan.
tujuh kabupaten kota yang masuk wilayah rebana metropolitan
Metropolitan adalah Kabupaten Subang, Kabupaten Majalengka, Kabupaten Indramayu, Kabupaten Sumedang, Kabupaten Kuningan, Kabupaten Cirebon, dan Kota Cirebon.
Pembangunan di sekitar kawasan akan dilakukan dengan terencana bersama pemerintah kabupaten kota.
Bandara Kertajati itu diuntungkan dengan memiliki tanah luas ya, di mana di sekitarnya masih memungkinkan untuk pertumbuhan yang terencana.
Nah, hari ini.
Badan Pengelola Metropolitan Rebana sudah memulai mensosialisasikan aturan-aturan kawasan industri dan aturan perencanaan.
Di mana kami akan mengatur ya, tata ruang dan pola pemanfaatan ruang di kawasan tersebut.
Sehingga diharapkan di dalam kawasan peruntukan industri kita yang cukup besar gitu, itu akan tertata dengan rapi.
Kita akan tidak mengizinkan melalui pemerintah daerah untuk tidak mengizinkan industri-industri di luar kawasan peruntukan industri.
Rebana Metropolitan diharapkan akan menjadi motor penggerak pertumbuhan ekonomi Jawa Barat pada masa mendatang.
Melalui pengembangan kawasan industri yang terintegrasi, inovatif, kolaboratif, dan berkelanjutan.
Diharapkan kawasan metropolitan Rebana ini akan menjadi
Penghela utama ekonomi Jawa Barat masa depan.
Dia direncanakan akan menjadi kutub pertumbuhan baru Jawa Barat.
Di mana kaidah-kaidah perencanaan dan kota yang layak huni akan dibuat di wilayah ini.
Wilayah metropolitan Rebana terhubung secara global kepada dunia melalui dua infrastruktur besar.
Yaitu yang pertama adalah Bandara Internasional Kertajati.
Yang kita tahu sekarang sudah mulai beroperasi.
Dan yang kedua Pelabuhan Patimban.